Waalaikumsalam. Ya Allah, telur kuda. Ya Allah, tolongin. Positif. Telur, telur Pak Ustadz, telur saya.
Buat pelatih. Pelatih bola. Lumba-lumba. Ya bola dong. Kan.
Bola. Kalau masalah pelatih bola itu mah tunjuk aja saya.
Kebetulan saya mau punya pengalaman. Oh, Pak Srikiti punya pengalaman di bidang sepak bola?
Dulu waktu saya kecil, waktu SD saya pernah tanding. Skornya 10-0. Wih, hebat. Yang 10 situ. Saya yang kosongnya, Pak De.
Jadi asik, asik banget. Wah, wah, tawa, cengar, cengir, puas.
Permasalahan soal pertandingan puser. Futsal. Oh iya, maksudnya begitu. Dari hadiah sampai
Pelaksanaannya nanti Bos Juki Herlino bakal yang biayain. Yang penting Juki jadi pelatihnya. Aduh.
Apa yang Pak Juki omongin itu bikin kita ngeri. Ke sekolah makan kue putu. Cakep. Baiklah kalau begitu.
Yang jelas-jelas jan.
Haikal yang bakalan jadi kapten. Yang.
Yang paling cocok itu ya Sobri gitu loh. Aduh, ya enggak? Sobri, menurut aku yang cocok itu adalah.
Haikal karena Haikal itu jago main bola. Tuh, jago main bola. Sobri itu yang cocok jadi kapten karena.
Sobri itu baik, yang paling ganteng, banyak penggemarnya, terus cucu pertama di keluarganya.
Jadi yang cocok jadi kapten itu adalah Sabri.
Ngaruh. Cucu pertama, kedua, ketiga, 100 kayak nggak ngaruh. Lukman dari tadi bengong. Nih aku tanya, siapa yang cocok jadi
Kapten. Ya kalau tuh Sobri. Sobri Lukman. Dari tadi. Siapa Lukman? Siapa Lukman? Siapa yang cocok jadi kapten? Siapa yang cocok menurut kamu?
Sobri kan? Sobri kan? Sobri kan? Haikal. Menurut aku itu yang bagus jadi kapten, yang bagus memimpinnya itu adalah.
Haikal. Ya, berarti benar. Aku cocok jadi kapten. Ah, udah. Ya, kok kamu pilih Haikal sih?
Haikal tuh pernah bilang ke kita kita kalau si Haikal pengen jadi kapten.
Dari situ aku.
Maksudnya itu jadi kapten pemain sepak bola. Ya Lukman.
Kamu tuh paham gak sih maksudnya tuh kapten futsal?
Bukan kapten kapal.
Udah, yang penting Lukman ngomongnya siapa?
Tunggu, tunggu. Aku mau nanya satu pertanyaan. Apa tuh? Sebenarnya kita lagi ngomongin apa sih?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mohon perhatiannya kepada seluruh santriwan maupun santriwati Pondok Pesantren Kunanta, diharapkan sekarang juga berkumpul di kelasnya, ya, karena ada informasi penting dari para ustadz. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaudah, ayo, aku dulu, aku dulu, aku dulu.
Ke lapangan, aduh.
Juki sebagai orang kaya.
Udah biasa nyumbang tuh di turnamen sepak bola nasional maupun internasional.
Belum tahu ya? Kemarin di turnamen Piala Presiden itu siapa yang biayain?
Siapa ini?
Pak Juki yang biayain?
Saya pikir memang Pak Juki yang ngomong.
Eh, bangun, bangun, bangun, bangun.
Makanya kalau jalan hati-hati, tau nggak?
Ada orang tua di sini semua.
Tadi kita disuruh.
Maaf Pak Ustadz, Pak Juki.
Iya, maaf Pak Ustadz.
Pak Juki.
Waalaikumsalam.
Telur, telur Pak Ustadz, telur saya, telur. Itu orangnya. Nggak apa-apa.
Ya Allah, kebina-bina badan. Positi nggak apa-apa? Kagak apa-apa. Enggak, tadi disang-sangin di konang.
Hati-hati. Telur saya utuh. Mantan kiper. Oh, ya udah. Pak Juki.
Sepertinya kalau saya nggak salah lihat ada nyamuk.
Sana tuh. Nyamuk terbang. Nyamuk tuh bener-bener. Kasihan bener tuh.
Mana? Itu. Waduh, nyamuknya di mana sih? Ini saya apa di positif? Aduh, permisi, saya mau ke lapangan dulu sebentar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Permisi juga ya. Saya ikut, Pak Ustadz. Ikut.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, para santriwan maupun santriwati yang Ustadz amat sayangi.
Hari ini Ustadz ingin memperkenalkan kepada kalian semua.
Ustazah Kunanta yang baru.
Nah, ini namanya adalah Ustazah Aulia ya.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Anak-anak, perkenalkan nama saya Ustazah Aulia.
Iya.
Selain perkenalan ustazah baru, Ustadz juga ingin umumkan.
Bahwa sebentar lagi akan ada pertandingan futsal.

Jadi Ustadz minta kepada kalian semua.
Persiapkan diri kalian baik-baik.
Persiapkan fisik kalian, persiapkan mental kalian.
Agar kalian bisa terpilih menjadi tim futsal dari Kunanta ya.
Aku dong yang pasti kepilih jadi kapten, bukan yang sebelah.
Kenapa sih iri?
Ya yang pasti jadi kapten aku lah.
Udah, cukup, cukup. Percuma kalian adu mulut sekarang ya.
Lebih baik besok kita buktikan. Ustadz akan pilih siapa saja yang akan menjadi pemain inti dari Kunanta ya.
Mulai dari penyerang, kiper, sampai menjadi kaptennya ya.
Haikal, Sobri, kalian ngerti?
Eh, Sobri, lihat aja, pasti aku yang bakalan jadi kapten sekaligus penyerang.
Tim futsal Kunanta emang kamu cupu.
Haikal, lihat aja besok. Pasti aku yang bakal jadi kapten.
Kepada santriwan semuanya, Ustadz pesankan kepada kalian.
Bahwa dalam pertandingan futsal nanti.
Kalian harus memanfaatkan sebaik-baiknya.
Ini merupakan ajang silaturahim.
Dan supaya kalian saling mengenal antar pondok pesantren.
Ada satu hal yang perlu kalian ketahui.
Dan ini adalah satu rahasia kemenangan.
Sesuai dengan nama pesantren kita, apa namanya?
Maka harus percaya diri.
Sebagaimana kalimat bijak mengatakan.
Pemuda itu bukan yang mengatakan inilah orang tua saya.
Inilah bapak saya.
Tapi sebaliknya pemuda itu adalah.
Pemuda itu adalah orang yang mengatakan inilah saya.
Artinya dia harus membuktikan siapa dirinya.
Baru dia akan jadi pemenang.
Sebelumnya tapi harus banyak berlatih.